Pemerintah membuka vaksinasi tahap 3.
Sasarannya adalah masyarakat umum berusia 18 tahun ke atas.
Salah satu lokasi vaksinasi massal adalah di Terminal Pelabuhan Penumpang Nusantara Pura, Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Vaksinasi berlangsung sejak 10 Juni hingga 23 Juni dengan target keseluruhan 10.000 orang.
Di Pelabuhan Penumpang Tanjung Priok, layanan vaksinasi bagi masyarakat terbuka bagi warga DKI maupun non-DKI.
Jumlah penerima vaksin ditargetkan 1.000 orang per hari.
Untuk mendapatkan vaksinasi, calon penerima vaksin perlu membawa kartu tanda penduduk dan mengisi formulir online dan manual.
Untuk syaratnya cuma membawa KTP aja dan kita melakukan pengisian online dan manual.
Ini sepertinya berjalan lancar soalnya cuma menunggu antrian dan per 10 orang dipanggil untuk langsung vaksin.
Peserta vaksinasi itu sudah 4.000 ya, artinya 4.000 lebih hari ini.
Menuju 5.000. Nah, semoga hari ini bisa sampai 5.000.
Kegiatan vaksinasi di pelabuhan penumpang ini diprioritaskan bagi pekerja pelabuhan, tenaga kerja bongkar muat, pekerja lapangan pelabuhan, penumpang kapal, dan masyarakat sekitar pelabuhan.
Vaksinasi tahap 3 di Pelabuhan Tanjung Priok dilakukan untuk mendukung kegiatan pelayanan pelabuhan dan transportasi laut, baik logistik maupun penumpang.
Pemberian vaksinasi juga untuk memberikan proteksi dari risiko penyebaran COVID-19.
Program vaksinasi terus digenjot pemerintah demi mencapai kekebalan kelompok atau herd immunity.
Indonesia dengan total 269 juta jiwa menargetkan 70% atau 181,5 juta orang mendapat vaksin.
Data covid.go.id menulis, hingga 17 Juni baru 22 juta orang yang mendapatkan vaksinasi pertama dan 12 juta orang yang menerima vaksinasi kedua.
laman resmi kementerian kesehatan menulis presiden joko widodo meminta cakuan vaksinasi covid sembilan belas dipercepat
Vaksinasi COVID-19 dipercepat 700 ribu orang per hari pada bulan Juni dan 1 juta orang per hari pada Juli mendatang untuk mewujudkan herd immunity.